Kalian nggak perlu ngeliat CCTV di kantor ini.
Mereka nggak perlu ngeliat CCTV di sini kan?
Ini kalian masih emosi.
Mending nanti aja.
Kamu kenapa sih?
Masih belum bisa tegas ke mereka berdua.
Biar aku aja yang ngomong kalau gitu. Pelan-pelan juga bisa ya. Udah. Bu, Bu. Dokter. Iya. Selamat siang. Selamat siang, Dok. Siang, Bu. Oh ya, Bu. Bukannya kemarin saya sudah katakan ke Ibu kalau kondisi Nala itu
Belum sepenuhnya baik untuk dibawa ya? Jadi begini, Bu Dokter, kami sudah konsultasi.
Kepada tim dokter kami, menurut beliau kondisi Naila sudah sangat membaik.
Sehingga kami sudah bisa membawa Naila, Bu Dokter.
Tapi Bu, saya ini kan juga dokter yang menangani Naila secara langsung.
Jadi saya tahu persis keadaan Naila itu seperti apa sekarang. Saya.
Kamu jangan pakai nada kayak begitu ya.
Andin baik baik aja.
Nanti di dalam kalau nenek denger kan juga jadi nggak enak.
Saya sebagai suami dari Dokter Michi mau minta maaf kalau emang ada sedikit nada yang mungkin tinggi.
Karena beliau ini sebagai dokter yang sangat profesional merasa masukannya tidak didengar.
Mungkin karena kondisi Naila dilihat masih belum terlalu cukup fit.
Makanya dia seperti itu.
Tolong dimengerti juga.
Tidak apa-apa, Pak.
Kami sangat mengerti.
Dan kami juga mohon maaf atas kejadian ini.
Karena kami juga bergerak atas perintah atasan kami.
Saya mau temuin Naila dulu ya.
saya ngapain dulu deh
Bisa gak sih kamu tahan emosi kamu?
Masa kamu ngomong ke Andin itu pembunuh anak kita?
Di depan umum lagi.
Ya kamu buka dong mata kamu.
Mbak Andin yang bikin kita kehilangan Keisha untuk selama-lamanya, No.
Ya nggak gitu juga mikirnya, Elsa.
Andin di situ juga korban.
Kebetulan aja pada saat kecelakaan.
Dia luka ringan, itu aja.
Kenapa sih kamu belain dia mati-matian terus?
Sekarang gini ya, No ya.
Kalau dia bilang rem kamu blong.
Kenapa dia nggak bisa jagain Keisha dengan baik?
Dan ini semua gak akan terjadi, No.
Susah banget sih jelasin ke kamu.
Kamu lebih percaya Mbak Andin apa aku?
Aku udah di penjara lama ya.
Aku jarang ketemu sama Keisha.
Kita sekarang kehilangan Keisha.
Anak kita satu-satunya, No.
Ngerti gak sih?
Pikirin dong perasaan aku.
Apa kita harus biasa-biasa aja setelah kehilangan anak kita?
Mbak Andin itu cuma mau cuci tangan.
Dan dia itu pura-pura mau nyelidikin ini semua, no.
Kita itu udah kehilangan anak kita, No.
Dan itu gak akan kehapus begitu aja kalau anak kita meninggal di tangannya Mbak Andin.
Aku mau nuntut Mbak Andin.
Karena dia udah bikin anak kita meninggal.
Sebelum kamu ngomong, kamu mikir dulu.
Kamu tuh sebenarnya paham.
Andin itu sama sekali nggak salah.
Tapi justru kamu menyalahkan.
Kamu kan tahu persis yang nyetir itu papa.
Ada Pak Amar kok yang bisa bantu kita.
Dia akan jadi pengacara untuk kasus ini.
Kalau kamu nggak terima, silahkan.
Gak dukung aku silakan.
Tapi aku akan tetap nuntut Mbak Andin.
Bu Andin, tolong.

Jangan dimasukin ke hati, Bu.
Ya mungkin Bu Elsa masih emosi.
Saya tersinggung aja sama omongannya.
Bukti dari mana kalau saya bunuh anaknya?
Karena mungkin juga saya ngebunuh keponakan saya sendiri.
Gak pernah mikir aja Elsa. Dengan kayak gini, gini ya Pak Randy ya, saya tidak mau kejadian ini.
Terulang lagi sama saya. Saya pernah dituduh karena membunuh. Dan saya nggak mau keulangan lagi sekarang.
Ya, ya Bu, saya paham banget. Dan saya yakin Ibu nggak bersalah di sini.
Saya juga gak akan datang ke sini kok kalau misalkan bukan dia sendiri yang minta.
Dia minta kok saya untuk datang ke sini untuk ketemu sama Nino. Dan dia minta saya sendiri.
Untuk melindungi anaknya dan saya jaga. Kalau bukan karena dia yang minta, nggak mungkin kok.
Sampai terjadi kayak gini dan nggak mungkin ketabrakan saya. Iya. Iya, saya paham.
Atau mungkin ini aja, Bu. Biar saya aja yang berusaha untuk mencari video CCTV-nya, Bu.
Mungkin Ibu pulang aja ya, Bu, diantar sama Riza. Nanti untuk hasilnya saya update terus ke Ibu.
Ya. Nggak usah. Saya harus bisa. Saya hadapin dia. Saya akan buktiin kalau saya nggak salah.
Bagaimanapun caranya aku akan hadapin kamu, Elsa. Kamu gak bisa nuduh aku.
Aku yang bisa membersihkan nama baik aku sendiri.
Elsa udah sampai belum ya?
Pasti mereka mau ngecek CCTV.
Mereka pasti nggak bisa nemuin apa-apa.
Kerjaan yang sia-sia.
Biar mereka ada kesibukan.
Dia bilang gak usah jemput di sini.
Tapi nggak apa-apa lah.
Biar bisa berangkat sama gue.
Biar gue pamerin ke si Elsa.
Kalau gue udah nyampe di kantor si Nino.
Mobil ini ngapain sih lama di situ?
Kenapa nggak cari parkir lain?
Biar nggak ngalangin.
Sembarangan banget sih berhenti ini.
Mas.

Ngapain sih ini orang?

kalo kita ke kantor kita bisa ke kantor
kalo kita ke kantor kita bisa ke kantor
kalo kita ke kantor kita bisa ke kantor

Ngapain masih di sini?
Dari kesimpulan polisi, mungkin kejadian ini ada sabotasenya.
Jadi kita ke sini untuk melihat CCTV-nya. Ya.
Kalian nggak perlu ngeliat CCTV di kantor ini.
Mereka nggak perlu ngeliat CCTV di sini kan?
Ini kalian masih emosi.
Mending nanti aja.
Kamu kenapa sih?
Masih belum bisa tegas ke mereka berdua.
Biar aku aja yang ngomong kalau gitu.
Dengerin gue ya, Mbak.
Gue akan mengajukan tuntutan ke lo.
Atas kelalaian lo.
Yang menyebabkan anak gue meninggal.
Aku juga korban loh, Sa.
Lo masih hidup kan?
Ya.

Buktiin kalau aku salah.
Aku
Gue bisa buat lo bersalah kok.

Anda nggak bisa bicara seperti itu.
Anda yang harusnya nggak bicara seperti itu.
Anda siapa ya?
jadi nggak usah ikut campur
Dengar ya, Mbak.
Gue punya Amar Mahendra.
Masih inget kan?
Dia pengacara yang berhasil ngeluarin gue dari penjara.
Dan gue bisa pastiin lo juga bisa masuk penjara.
Gak usah senyum-senyum.
Kita tunggu nanti.
Aku